Baik, Tante. Ada apa ya?
Enggak, Tante cuma mau tanya aja.
Semalam antara Ibu Tini dan Kamila ada apa ya, Alena?
Tante penasaran aja.
Oh iya, Tante. Kemarin tiba-tiba Eyang marah besar sama Kamila.
Dan akhirnya tensi Eyang naik.
Bantu aku ya.
Tolong temuin aku sama Butini.
Aku mau minta maaf sama Butini.
Kamila, eyang aku tuh keras kepala.
Kamu gak bisa paksa dia.
Mendingan kamu sekarang pulang ya.
Enggak, aku nggak akan pulang sebelum aku ketemu sama Butini.
Kamila, kok kamu jadi ikut-ikutan keras kepala sih?
Kamu sama Eyang sifatnya sama deh.
kalau ada maunya pasti gak bisa ditolongin aku alina

Butini sekarang lagi emosi.
Mendingan kita balik lagi ke sini besok.
Kalau emosi Butini udah reda.
Kamila, kamu dengar dong kata Fadil.
Kamu sekarang pulang.
Kasian bayi yang ada dalam kandungan kamu.
Si Kamila itu udah pergi kan?
Udah kok, Eyang.
Nah, sekarang Eyang makan ya.
Kan Alena yang nyuapin.
Kalau Eyang bilang sekali enggak, ya enggak.
Kamu jangan lagi bergaul sama si Kamila itu.
Kan Eyang yang marah sama Kamila.
Masa Alena disuruh jauhin Kamila juga?
Ya udah, kamu dengerin aja apa yang Eyang bilang.
Eyang nggak mau kamu terkena pengaruh buruk si Kamila itu.
Dia itu perempuan gak benar.
Hamil di luar nikah.
Hanya untuk memikat hati laki-laki.
Eyang, bukannya Alena mau membela Kamila.
Iya, memang benar Kamila hamil di luar nikah.
Tapi kan Kamila punya calon suami yang jelas.
Dan sebentar lagi Kamila dan Fadil akan menikah kok.
Kalau menurut Alena,
Alasan Eyang membenci Kamila pasti bukan karena masalah ini.
Terus kenapa sih, Eyang?
Menurut Eyang, kesalahan Kamila itu sudah tidak bisa termaafkan.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kenapa jadi kamu menyudutkan Eyang?
Maafin Alena ya.
Eyang sekarang makan aja.
Daripada Alena tanya-tanya terus.
Ini kan makanan kesukaan Eyang.
Gak mau, Alena.
Perasaanku.
nggak mau alena
Ada apa ya?
Kok pintunya susah dibuka?
Anakku pernah datang ke rumah.
Kenapa masuk kamar ibu nggak ketuk pintu dulu?
Bikin ibu kaget aja deh.
Tahu Papi itu kenapa sih?
Haris mau tanya sesuatu sama Ibu.
Alena, kamu keluar sebentar ya.
Penting. Penting kenapa sih, Pi?
Kok Alena sampai nggak boleh tahu?
Tolong keluar sebentar ya, sayang.
Haris mau tanya, tadi ada yang datang sini nggak?
Maksud kamu apa sih?
Bu, tolong jawab.
Tadi ada tamu yang datang ke sini atau tidak?
Karena Haris menemukan kalung ini di depan pintu, Bu.
Satu-satunya peninggalan mama.
Biar Mila selalu dekat sama Mama.
Itu kan kalungnya Kamila.
Memangnya kenapa dengan kalung itu?
Ini bukan kalung sembarangan, Bu.
Anak ini adalah anak Haris dari Farah.
Dan ini adalah kalung yang sama.
Kasih tahu Haris, Bu.
Kasih tahu Haris.
Apa anak ini datang ke rumah?
Untuk mencari Haris.
Dia cari Haris kan, Bu?
Aduh, kamu tuh ngaco deh.
Dengar ya, Riz.
Gak ada yang cari kamu.
Ya lalu kalung ini kenapa ada di depan rumah kita, Bu?
Mungkin saja kalung ini kebetulan.
Gak usah dipermasalahkan lagi.
Kasihkan ibu kalung jelek itu.
Haris tidak akan memberikan kalung ini.
Ini merupakan petunjuk Haris.
Untuk menemukan anak itu, Bu.
Kenapa Eyang sama Papi meributkan soal anak?
Jangan-jangan papi punya anak lain selain aku.
Haris, kamu melawan ibu.
Selalu melawan ibu ya.
Haris nggak ngelawan ibu.
Haris cuma mau tahu sebuah kebenaran, Bu.
Kamu mau tahu kebenarannya apa?
Ibu tidak tahu sama sekali soal kalung.
Kabar, Alena? Baik, Tante. Ada apa ya? Enggak, Tante cuma mau
Tini dan Kamila ada apa ya, Alena? Tante penasaran.
Tapi alhamdulillah Eyang udah agak baikan kok, Tante.
Oh ya udah, kalau gitu besok Tante.
Jenguk rumah Alena ya.
Boleh, Tante, silahkan.
Ya udah gitu aja kok, Alena.
Makasih ya sayang ya.
Masya Allah, Kak.
Kalau Mila nggak ada, Kak.
Ya ampun, kok bisa Mila?
Mila juga nggak tahu, Kak.
Tadi pagi Mila pakai kok.
Jatuh di mana ya, Kak?
Kapan kamu pakai dan pas di mana?
Gimana ya?
Mila ingat kalau Mila pakai.
Kak, terus sekarang gimana?
Udah, kamu tenang dulu.
Kita cari pelan-pelan ya.
Aku bantu kamu nyari.
Ya ampun, nyari apaan sih, berisik banget.
Kamu lihat kalungnya Kamila nggak?
Yang ada inisial KRP-nya.
Kalung yang jelek itu ya?
Yang murahan, yang norak.
Aduh, yang nggak banget itu kan yang kamu beliin kan, Fadil?
Udah, kamu gak usah panjang ngebahasnya.
Kamu lihat apa enggak?
Nggak kalungnya?
Mungkin buat kamu kalung itu emang gak penting.
Tapi itu berarti banget buat aku, itu peninggalan mama aku, Ndi.
Eh, denger ya.
Kalung kamu tuh jelek, tau gak?
Nggak mungkin aku curi.
Aku bisa beli yang jauh lebih bagus dari itu.
Ndi, tolong jangan salah paham dulu, Ndi.
Kamu gak usah nyalahin Kamila.
Kan aku yang tanya.
Kamu nuduh aku juga?
apaan sih ini malem ini
Calon menantu tante yang hamil di luar nikah nuduh-nuduh aku telah mencuri kalungnya.
Kamu enak aja nuduh-nuduh keponakan saya.
Nggak seperti itu, Mila sama sekali nggak nuduh.
Mila cuma tanya sama Indi.
Kamu kalau ngomong jangan memutarbalikan fakta.
Siapa yang nuduh kamu?
Kan tadi kita cuma nanya.
Kamu lihat kalungnya apa enggak?
Fadil, kamu tuh nanya ke aku kayak nuduh, tau nggak?
Ya gimana aku nggak tersinggung?
Fadil, kamu nih gimana sih?
Bukannya belain saudara, malah belain Kamila.
Ya udahlah, Tante.
Sebenarnya yang salah itu tuh bukan Fadil.
Ini semua tuh salah Kamila.
Tante tahu sendiri kan kalau Kamila itu biang rusuh.
Ya, dia bikin kesan aja ke orang-orang kalau kita tuh yang selalu jahat ke dia.
Paling teriak maling.
Padahal dia sendiri yang bikin rusuh.
Indi, kamu ngomongnya kok jadi ke mana-mana?
Bukan soal rusuh-rusuhan.
Ya biar kamu tahu, Fadil.
Kamila itu sebenarnya biang rusuh.
Dia selalu ngeganggu hubungan aku sama Edo.
Sampai-sampai Edo mutusin aku dan membatalkan pernikahan kami.
Masya Allah, Indi.
Oke, aku jelasin sama kamu ya.
Edo masih ngarepin kamu untuk menjadi istrinya.
Kamu ngomongnya jangan melebar ke mana-mana.
Kamu tahu soal kalung itu apa enggak?
Waktu aku beliin rantai untuk kalungnya Kamila.
Jadi aku pikir kamu pasti tahu bentuknya kayak gimana.
Udah Kamila, kita masuk aja.
Kata-kata ini jangan didengar.
Selamat siang, Mbak.
Mbak bisa perbaiki kalung ini.
Mau ditunggu atau ditinggal?
Kira-kira berapa lama, Mbak?
Sebentar ya, Pak.
Jadi kamu yakin kalau anak kamu itu ada di Jakarta?
Malah aku merasa dia berada tidak jauh dari aku.
Cuman aku belum tahu bagaimana cara menemukannya.
Ya dengan kalung itu aja aku rasa belum cukup.
Untuk mengetahui di mana keberadaannya.
Aku akan bantuin kamu sampai menemukan anak kamu.
Asal kamu gak gampang menyerah.
Sebelum anak itu berada di pangkuanku.
Aku tetap akan mencari.
Sepertinya paling cepat besok, paling lama lusa.
Tapi nanti kalau udah selesai saya kabarin lagi, Pak.
Ya sudah kalau begitu.
Tolong diperbaiki ya, Mbak.
Saya akan menunggu sekali.
Terima kasih ya, Mbak.
Oh ya Pak, ini tanda terimanya.
Kemarin saya beli kalung di sini.
Mbak inget nggak yang ini?
Memangnya kenapa ya?
Tapi besok.
Masalahnya gini.
Liontinnya dari awal memang punya kita sendiri.
Tapi liontin dan kalungnya hilang bersamaan.
Jadi saya minta tolong bisa nggak bikinin kalung dan liontin yang sama persis seperti milik saya?
Liontinnya seperti apa ya, Mas?
Gampang kok, cuma inisial huruf K, R, dan P aja.
Tapi kami akan coba deh.
Tadi soalnya ada seseorang yang memiliki kalung dan liontin yang sama seperti Mas maksud.
Ada orang yang punya kalung dan liontin yang sama seperti milik saya.
Inisialnya KR dan P.
Tadi orang itu datang cuma untuk benerin aja.
Soalnya kalung itu rusak.
Tapi sekarang orang itu udah pergi, Mas.
Orangnya siapa, Mbak?
Terus dia pergi ke mana?
Waduh, kalau namanya saya nggak tahu, Mas.
Tapi kayaknya pasangan suami istri.
Nah, orangnya ke arah situ.
Kira-kira orang yang punya kalung dan liontin sama seperti punya Kamila.
Apa jangan-jangan orang itu yang menemukan kalung Kamila?
Atau mereka orang yang juga ingin memiliki kalung yang sama seperti punya Kamila.